Pelan-pelan kejelasan penggunaan hak angket tampak makin jelas.
Calon Presiden Ganjar Pranowo juga mengungkapkan partainya PDI Perjuangan.
Sedang mempersiapkan syarat-syarat untuk mendorong hak angket di DPR.
Partai pengusung koalisi Anies Baswedan Muhaimin Iskandar juga yakni Nasdem.
Mengusulkan hak angket tersebut.
Dalam forum diskusi di Menteng, Jakarta Pusat Sabtu siang,
Ganjar yang bergabung via daring mengatakan fraksi PDI Perjuangan
Sedang merancang naskah akademis dan mengumpulkan dukungan tanda tangan usulan hak angket.
Selain itu, sejumlah bukti termasuk intimidasi yang dialami sejumlah saksi.
Juga sedang dikumpulkan tim sukses koalisi Pilpres Ganjar Pranowo Mahfud MD.
Partai terus saja mendorong persiapan-persiapan mulai menyusun naskah akademis.
Menyiapkan dukungan dukungan tanda tangan dari anggota.
Sampai kemudian nanti bisa masuk ke paripurna dan disahkan menjadi hak angket DPR.
Nanti tidak akan berjalan mulus mulus saja karena pasti akan ada cerita yang setuju dan tidak setuju.
Bikin cerita-cerita yang makin meriah agar angket itu berjalan atau tidak berjalan.
Di DPR pada Kamis lalu, Nasdem juga sudah membahas materi hak angket dengan narasumbernya sejumlah ahli.
Termasuk ahli tata negara Bivitri Susanti.
Yang jelas komunikasi informal memang sudah berjalan ya, diskusi-diskusi antar anggota sudah berjalan.
Tapi tetap kita membutuhkan komunikasi formal antar pimpinan fraksi.
Sekarang kita juga tinggal menunggu komunikasi yang lebih intens.
Dengan PDI Perjuangan.
Karena di tingkat DPP sudah berjalan untuk ketiga partai ini.
Tentu juga harus ditindaklanjuti untuk di tingkat fraksi.
Apalagi sekarang sudah mulai masuk masa sidang.
Tentunya kita harapkan komunikasi itu bisa berjalan lebih lancar lagi.
Bahkan, Nasdem akan maju mengusulkan hak angket dengan atau tanpa PDI Perjuangan.
Meski PDI Perjuangan adalah yang pertama.
Kali menggulirkan keinginan penggunaan hak angket lewat capresnya Ganjar Pranowo.
Nasdem sudah menyatakan tanpa PDIP pun kami akan melaksanakan hak angket.
Karena hak angket itu adalah hak yang memang dimiliki oleh DPR.
Untuk mempertanyakan hal-hal yang memang harus dijawab oleh pemerintah.
Terkait dengan tuduhan kecurangan dan lain sebagainya, ini kan harus dibenerin.
Saat ini. Salah satu bukti yang ditemui tim Ganjar terutama adalah
Di teknologi informasi, yakni dugaan penguncian algoritma di KPU di posisi 17.
Bukti ini diungkapkan Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto di acara Election Talk.
Di FISIP Universitas Indonesia, Depok, Kamis lalu.
Yang menemukan persoalan yang sangat fundamental.
Misalnya dimasukkannya suatu Jason script.
Suatu algoritma untuk ngelok agar perolehan Pak Ganjar Mahfud.
Kemudian juga suatu program untuk mengunci.
Yang seharusnya tidak sembarangan orang bisa mengupload C1.
Juga data-data bahwa quick count pun itu diintercept.
Nah, sehingga dari kejadian-kejadian seperti itu.
Kami dalami dan ini memerlukan suatu audit forensik serta audit meta.
Merespon temuan tim Ganjar Mahfud,
Ketua KPU Hasyim Asy'ari menyatakan,
KPU tak bisa mengontrol atau menargetkan jumlah pemilih yang hadir di TPS. Dengan perwakilan nanti dari calon ke
Jadi perolehan suara baik berupa suara maupun kalau dikonversi jadi persentase.
Itu adalah semuanya berasal dari penghitungan suara secara berjenjang dari TPS.
Jadi kalau ada informasi, kabar atau pernyataan seperti itu, KPU membantah.
Tidak pernah mematok, tidak pernah mengunci.
Tidak pernah menargetkan partai tertentu, pasangan calon tertentu.
Sejak awal harus suara yang signifikan ada.
Jadi semuanya yang dihitung KPU itu berasal dari perolehan suara di TPS.
Sementara, menurut Wakil Presiden ke-10 dan ke-12 Republik Indonesia,
Hak angket adalah cara yang bagus dalam politik saat ini.
Untuk mengklarifikasi permasalahan yang muncul dalam pemilu 2024.
JK yang juga Ketua Umum Golkar periode 2004.
Baik untuk ketiga pasangan capres-cawapres.
Termasuk yang sedang unggul dalam hitung cepat.
Yakni Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Jadi menurut saya hak angket itu baik untuk ketiga-tiganya.
Baik untuk nomor 2, nomor 1, baik untuk nomor 2, 3.
Supaya kalau nomor dua menang.
Dia ada klarifikasi bahwa dia menang tanpa masalah.
Terhormat. Jadi nanti dukungan masyarakat penuh.
Kepada kalau tidak, ini kalau berlanjut demo ke demo, demo ke demo.
Karena itulah lebih baik kita bawa masalah ini.
Bukan di jalanan, tapi di DPR.
Dan lebih baik untuk ekonomi kita, lebih baik untuk politik kita.
Hak angket adalah hak politikus DPR pernah digunakan berkali-kali.
Di saat pemerintahan Susilo Bambang Yudhoyono.
Termasuk saat berpasangan dengan JK.
Namun, di saat pemerintahan Joko Widodo,
Usul menggunakan hak angket baru muncul di ujung periode kedua Jokowi.